Selamat pagi jodoh. Gimana paginya? Paginya pasti cerah banget ya. Soalnya habis ketemu sama masa depan. Balikin bandana gue. Jangan judes-judes kalau sama gue, kerupuk kulit. Kalau sama jodoh tuh senyum, bahagia, happy gitu loh. Nanti gue ditikungnya.
Lo nangis-nangis nanti. Gue kasih lampu hijau yang mau nikung cepet. Sekarang balikin. Balikin. Enggak. Eh, gua menantikan saat di mana nanti lu.
Tadi lo dicariin tuh sama Bu Vivi.
Katanya kotak pensil lo ketinggalan di perpus.
Itu dia kerupuk kulit.
Selamat pagi, jodoh.
Paginya pasti cerah banget ya.
Soalnya habis ketemu sama masa depan.
Balikin bandana gue. Jangan judes.
Judes kalau sama gue kerupuk kulit.
Kalau sama jodoh tuh senyum, bahagia, happy gitu loh.
Gue kasih lampu hijau yang mau nikung.
Dan.
Gue juga menantikan saat-saat di mana gue berbahagia saat lo pergi dari kehidupan gue.
Ya Tuhan, please kasih cowok.
Sekarang balikin.
Nyebelin banget sih.
Pokoknya ini gua sita dulu sampai nanti pulang sekolah.
Sekarang gua mau menuntut ilmu dulu.
Tolong doain calon imam lu supaya nanti menuntut ilmunya tuh lancar.
Nggak ada hambatan.
Banget sih.
Kenapa sih mesti jadi manusia kayak dia?
Karena aromaterapi bau melati itu, gue jadi bisa tidur nyenyak dan mimpiin lo.
Tolong, jangan jauhin Rifki.
Semua kejadian belakangan ini, semua itu murni.
Om sudah salah menilai kamu selama ini.
Seharusnya Om bisa mengenal kamu lebih dalam.
Lagi sebelum Om marah-marah sama kamu.
Sebenarnya niatan papanya botol kecap apa ya?
Kenapa mendadak berubah pikiran kayak gini coba?
Gak mungkin gue nurutin keinginan papanya botol kecap.
Karena sekarang ibu yang mau gue jauhin botol kecap.
Kamu tuh gak usah ngejelasin apa-apa sama saya.
Karena nggak ada satu alasan pun buat saya.
Membiarkan kamu dan papa kamu menghina anak saya.
Dan mempermalukan anak saya di depan umum.
Atau kalau perlu, saya sendiri yang bilang bapak kamu.
Supaya jangan pernah menemui Michelle lagi.
Kalau kamu memang benar-benar mau minta maaf sama Michelle.
Dan kamu mau papa kamu tidak mempermalukan Michelle di depan umum.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Gak tahu kenapa.
Kenapa gue ngerasa kesepian ya?
Berhenti dulu, botol kecap.
Iya, ini gue mau berhenti di sini.
Lo aman di sini.
Gimana sih itu mobil nggak lihat-lihat apa?
Duduk dulu, Pak.
Ya menurut lo aja kesel lagi gimana sih botol kecap?
Ya apa salahnya sih nanya?
Udah tau kayak gitu juga.
Udah bisa diem gak usah ribut dulu.
Malah jualan saya masih banyak.
Pak, udah Bapak tenang aja.
Ini Bapak istirahat aja.
Ini nanti dagangan Bapak biar saya sama pacar saya aja yang bantu jualin.
Kebetulan pacar saya ini baik hati banget orangnya, Pak.
Dia tuh rela bantu orang lain.
Dia juga gak bisa ngeliat orang lain kesusahan.
Udah, Bapak tenang aja ya.
Kasih ya, Mas, Mbak.
Saya doain langgeng dan kompak terus.
Semoga cepat naik ke pelaminan.
Amin. Itu maksud pacar saya amin tadi.
Mimpi lu.
Sedikit.
Kasian. Cari
Senderan aja, Pak.
Wah, masnya ganteng banget.
Masnya artis ya?
Masnya beneran jualan atau lagi syuting sih, Mas?
Mas udah punya pacar belum?
Kalau belum, gue mau dong jadi pacarnya.
Kalau mau beli bakso, beli aja kali, nggak usah genit.
Ih, kenapa sih lo bilang gue kecentilan?
Kan lu duluan yang kecentilan tadi.
Ya emang masnya ganteng.
Yaudah kalau masnya ganteng buat gue aja.
Gak usah gue aja.
Ini mau ribut atau mau beli bakso?
Ya udah, nggak usah ribut ya.
Gue pengen baksonya tanpa seledri tapi rasanya enak.
Kalau aku baksonya campur, tapi yang pedes.
Gampang kalau gitu ditunggu aja.
Ah, duduk aja.
Oke, ditunggu ya.
Oke.
Udah, Mas, buatnya yang lama ya.
Ya, tenang.
Ntar dibuatinnya sebulan kemudian ya.
Udah cuci piring aja.
Ini kan emang urusan gue.
Mie nya campur apa enggak nih?
Mau pakai mie putih apa mie kuning?
Campur deh, Mas.
Ngecap aja terus.
Tangan gue udah jamuran bolak balik nih.
Tadi yang satunya pakai seledri nggak?
Gue nggak pakai seledri.
Aduh, masnya ganteng banget sih.
Abis ini kita minta foto.
Mau berapa kali foto juga.
Saya kan nggak tahu selera kamu ya.
Ini ngecap mulu.
Kalau cemburu jangan gitu banget lah.
Kalau enggak lu gak ada tangan gue keriput nih, ha?
Lagian lo mirip dari atas dari mana?
Muka pasaran kayak gini.
Eh, lu tuh masih aja denial sih.
Kalau lu emang punya perasaan sama gue, ngomong aja.
Tuh, lu lihat kan?
Saingan lu banyak banget.
Sampai nih bakso tuh udah mau habis tuh gak?
Airnya bisa terbang.
lu tau nggak sih kayaknya gue bisa mengendalikan air deh
Terbang ke botol kecap.
Lu mau romantis romantisan gak?
Biar kayak di film-film gitu main ciprat-cipratan.
Idih, lu mimpi kali gue mau.
Botol kecap gue bener-bener.
Mepet-mepet nih jelas-jelas angkot.
Cuma kita berdua, lu bisa duduk ke sini.
Puas tau gak?
Gua dari kecil ya kalau naik angkot tuh selalu mepet-mepet orang.
Oh, semua lu pepet.
Percayaan banget sih.
Lagian ya kan gue udah selalu bilang, kalau lu sebelum ke mana-mana isi bensin dulu.
Lagian lu pelit banget sama motor sendiri.
Eh, kerupuk kulit, gue bukannya pelit.
Gue lupa karena gue terlalu fokus sama lo.
Lagian motor lo aman apa?
Hati-hati dong bawanya.
Naik angkot mepet-mepet segala.
Tuh supirnya aja tahu.
Masa lu gak tahu?
Makan duduk depan aja.
Abangnya nggak tahu.
Ya namanya orang pacaran ya pasti mepet-mepet lah.
Ini pacaran dari mana?
Rem lagi jangan lupa.
Biar romantis dikit.
Romantis sedikit gak ada.
Kasih rem lagi, Bang.
Gue mau ngomong sama kalian berdua.
Kalian berdua tuh sebenarnya kenapa sih?
Sekarang jujur sama gue, ngomong sama gue.
Emangnya benar apa kata anak-anak tadi?
Kalian lagi modusin gue.
Kalian berdua suka sama gue.
Beta ini toh memang paling suka sekali sama Nona Riva.
Tapi beta itu sudah anggap kayak sahabat.
Jadi tidak mungkin lah kalau beta tidak suka sama Nona Riva.
Sedangkan kita ini sudah sahabatan sejak lama toh.
Bukan suka itu.
Kamu tuh ngapain sih ngajak aku ke sini?
Nanti kalau ada anak-anak IPA IPS ngeliat gimana coba?
Kamu susah banget diajak ngobrol.
Emang tadi pagi kamu berangkat sama siapa?
아이고.
Gimana?
Jangan-jangan Opa Davin tadi udah lihat gue diantar sama Vero.